Proses pencetakan surat suara pemilihan Gubernur DKI Jakarta yang dilakukan oleh sebuah percetakan di Makassar, Sulawesi Selatan memasuki tahap akhir.
Rencananya sekitar 7 juta kertas suara ini akan dikirimkan pada hari Rabu, lebih cepat dari target yang ditetapkan.
Percetakan di Makassar, Sulawesi Selatan yang mencetak kertas suara untuk Pilkada DKI Jakarta menyatakan proses cetak suara Pilkada DKI Jakarta yang mereka tangani telah rampung.
Kertas suara ini akan digunakan dalam Pilkada DKI Jakarta 15 Februari mendatang.
Ada sekitar 7,1 juta pemilih pada Pilkada DKI Jakarta.
Jumlah kertas suara yang dicetak sesuai dengan jumlah pemilih ditambah cadangan sebanyak 2,5% dari daftar pemilih tetap.
Meski sempat terkendala pemadaman listrik bergilir yang terjadi di Makassar sejak sepekan terakhir.
Proses pencetakan kertas suara ini selesai lebih cepat dari jadwal yang ditentukan, yaitu 20 Januari.
2017. Selesai cetakan, selesai semua cetakan. Jadi sekarang yang nah ini sortir untuk timur saja, tinggal Jakarta Timur yang tinggal sortir. Tidak.
Tidak terlalu signifikan lah dengan berpindah-pindahnya mati lampu.
So, itu masih mengurangi kita punya tenaga itu 1-2 jam. Pergantian plat, rusak plat.
Rencananya sekitar 7 juta kertas ini akan dikirimkan hari Rabu 17 Januari via ekspedisi laut ke Jakarta.
Selanjutnya kertas suara akan disimpan di Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta.
Ahmad Syamsuddin, Makassar.